Sama seperti adik kamu, tau. Nggak ada gunanya kamu, pecundang. Om, tolong ya, Om. Kalau ngomong tolong jangan bawa-bawa Andi di sini. Silakan Om bawa mobil ini dan tanya.
Sama anak Om, apa pernah aku morotin anak Om? Gak tau malu kamu. Jangan coba-coba deketin Riri lagi ya. Tidak segan-segan saya hajar kamu. Nah, buat menikah. Tapi
Aku harap setelah kalian menikah dan punya anak, kamu gak ngejauhin Haris dari Alia. Karena aku gak mau Alia kehilangan sosok ayah kandungnya. Aku mau kamu janji sama aku untuk jagain Mas Haris. Jagain Mas Haris.
Kamu tenang aja.
Haris pasti akan bertanggung jawab.
Tapi jangan kamu pikir.
Dengan kamu menggunakan Alia.
Kamu bisa dapetin Haris kembali.
Karena sampai kapan pun.
Itu nggak mungkin.
Berani banget dia ngomong kayak gitu.
Gue emang bukan siapa-siapanya Haris.
Tapi gue gak rela Haris jatuh ke tangan perempuan yang salah.
Itu nggak mungkin.
Lagian gue ke sini buat tahu keadaan Andi.
Bukan karena yang lain.
Gimana keadaannya Andi?
Udah baik kan?
Andi masih belum sadar.
Gak tau nih mama.
Mama takut sekali rasanya.
Mama jangan panik ya.
Pokoknya kita terus berdoa.
Dan kita harus yakin.
Andi pasti sembuh.
Haris udah transfer ke rekeningnya mama.
Untuk biaya operasinya Andi 200 juta.
Dari mana kamu dapat uang sebanyak itu?
Udah lama.
Mama gak usah memikirkan hal itu.
Mama harus tahu, Riz.
Ya enggak lah, Ma, gak mungkin ngutang.
Haris cuma jual mobil doang.
Tapi kan kamu butuh mobil itu untuk kegiatan kamu, Riz.
Haris kan masih bisa naik angkutan umum.
Yang terpenting Andi harus sembuh.
Nah, ntar kalau misalnya Haris udah punya rezeki lagi, kan Haris bisa beli mobil lagi.
Makasih ya, Riz.
Masih belum ada perkembangan.
Dia masih belum sadar.
Ya, kita doakan aja yang terbaik buat Andi, biar dia cepat sembuh.
Dan sekarang Andi lagi nunggu jadwal operasi berikutnya.
Aku ada pekerjaan yang harus aku datengin hari ini.
Jadi aku nggak bisa lama-lama.
Jangan pakai angkutan umum dong.
Bu, bisa tolong transferin nggak sekarang?
Soalnya aku harus bayar praktek.
Kalau nggak aku nggak bisa ikut ujian bulan ini.
Ya, terus gimana?
Ya udah deh.
Aku coba cari kerja aja kalau gitu.
Cari kerja di mana yang bisa cepet dapet duit ya?
Mau gangguin gue?
Justru gue ke sini mau bantuin lo.
Lu lagi butuh duit kan buat uang praktek?
Ya, gue sih bisa aja bantuin lo.
Lo juga harus bantuin gue.
Oke, jadi semua sudah confirm ya.
Kita tinggal menunggu MC-nya aja, Pak, untuk dilakukan briefing.
Sebentar lagi orang datang.
Selamat siang, Pak.
Ngapain kamu kemari?
Kamu lagi di sini.
Pak, ini Pak Haris, MC yang akan memandu acara kita.
Saya tidak mau dia jadi MC di acara kita.
Suruh dia keluar.
Acara kita akan segera dimulai.
Apa tidak ada MC lain?
Kenapa harus dia?
Lebih banyak yang bagus daripada dia, tahu?
Cepat, usir dia.
Nggak masalah kalau emang saya dibatalkan.
Karena sesuai kontrak.
Pembatalan sepihak harus Anda yang melunasi.
mata dia dia harus dibayar lunas dulu

duitan kamu tau kan
Mana ada orang tidak kerja minta dibayar.
Percuma emang.
Berurusan dengan orang yang tidak berkomitmen.
Saya tidak mau tahu.
Cari MC yang lain.
Dan saya mau tahu acara ini semua beres.
Udah acaranya dibatalin.
Dibayar. Padahal gue harus ngumpulin.
Itu kan mobilnya Riri.
Kok bisa dipakai sama itu anak?
Dasar kamu kayak benalu.
Deketin Riri cuma mau morotin dia ya?
Eh, kamu dengar ya?
Kamu sengaja deketin Riri.
Sama seperti adik kamu, tau. Gak ada gunanya kamu, pecundang.
Silakan Om bawa mobil ini dan tanya sama anak Om.
Apa pernah aku morotin anak Om?
Gak tau malu kamu.
Jangan coba-coba deketin Riri lagi ya.
Tidak segan-segan saya hajar kamu.